Pecinta rock era 90-an lagi-lagi dimanjakan oleh kehadiran musikus internasional di Jakarta.
Kali ini giliran band asal Amerika Serikat Incubus.
Kemarin malam tampil di hadapan ribuan penggemarnya di JIExpo Kemayoran.
Ini adalah konser ketiga kalinya Incubus di Jakarta.
Mereka kembali dalam rangka tur album baru bertajuk 8.
Ini dia informasinya.
Incubus akhirnya menepati janjinya kembali datang ke Jakarta.
Rabu malam, Brandon Boyd dan kawan-kawan tampil di hadapan ribuan penggemarnya di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Inilah untuk ketiga kalinya Incubus bertandang ke Indonesia.
Brandon Boyd dan kawan-kawan mengentak penggemar lewat 15 lagu dari beberapa album.
Selain itu,
Incubus juga membawa lagu andalan mereka seperti Drive, Wish You Were Here, dan Loneliest dari album terbarunya.
Kedatangan Incubus ke Indonesia menjadi obat rindu bagi ribuan penggemar setia yang telah lama menantikan kedatangan mereka.
Incubus adalah salah satu band rock era 1990-an yang dapat bertahan hingga saat ini.
Terhitung, Incubus telah berkarir selama 28 tahun dengan menelurkan 8 album.
Di Indonesia, band ini memiliki banyak penggemar setianya.
Yang menjadi alasan mereka menggelar tur album 8 lewat konser ini.
Incubus mengajak ribuan penggemar mereka ikut bernyanyi dan bernostalgia bersama.